Saudara, pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat
Terus memaksimalkan penyaluran bantuan bagi korban banjir dan tanah longsor.
Upaya pencarian korban yang masih hilang juga dioptimalkan.
BPBD Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Terus menyalurkan bantuan bagi korban terdampak banjir dan tanah longsor.
Saat ini, penyaluran bantuan belum bisa mencapai semua titik.
Karena banyak jalan menuju lokasi bencana yang terputus.
Pemerintah setempat terus berupaya memaksimalkan penyaluran bantuan secara estafet.
Agar bisa langsung diberikan kepada warga terdampak. Pada hari ini kami selalu saja mendistribusikan bantuan ini ke semua wilayah yang ada. Karena wilayah ini cukup
Luas dan jumlah nagari yang terdampak juga cukup banyak, sehingga tidak bisa hari itu tuntas.
Kami berbagi, ada yang ke utara, ada yang ke selatan.
Dari 11 kecamatan itu ada tim yang membawahinya.
Menyikapi besarnya dampak bencana,
Pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan Provinsi Sumatera Barat.
Menetapkan masa tanggap darurat selama 14 hari.
Terhitung sejak Jumat 8 Maret lalu.
Selain fokus melakukan pencarian korban yang hingga saat
Pemkab juga fokus untuk melakukan pembersihan daerah terdampak.
Dan menyiapkan langkah strategis.
Untuk mengantisipasi kejadian luar biasa yang muncul pasca bencana.
BPBD Kabupaten Pesisir Selatan Sumatera Barat menyebut,
Kerugian yang ditimbulkan akibat banjir dan tanah longsor.
Mencapai Rp170,4 miliar.
Ada 11 kecamatan yang terdampak bencana.
Lebih dari 28.000 jiwa menjadi korban.
Rumah warga, fasilitas umum termasuk jalan utama,
Rusak parah diterjang banjir dan longsor.
Rio Johannes, Kompas TV Padang, Sumatera Barat.
Informasi terkini penanganan bencana banjir dan tanah longsor di Sumatera Barat.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas TV Rio Johannes.
Di pesisir selatan Sumatera Barat.
Rio, untuk saat ini berapa jumlah korban?
Akibat bencana tanah longsor di pesisir selatan.
Dan berapa korban yang saat ini masih dalam pencarian?
Juno dan juga saudara, berdasarkan validasi data dari tim SAR dan BPBD,
Ini dipastikan bahwasannya jumlah korban akibat bencana banjir dan longsor.
Di Kabupaten Pesisir Selatan itu berjumlah 29 orang.
Dari 29 orang ini, 23 di antaranya sudah berhasil dievakuasi.
Sementara 6 lagi masih dalam proses pencarian.
Pada hari ini tim SAR gabungan kembali melakukan.
Proses pencarian dengan menambah jumlah personil. Ada
120 personil yang dikerahkan.
Mereka difokuskan dalam tiga titik kawasan.
Yaitu di Kecamatan Tarusan, di Kecamatan Bayang.
Dan di Kecamatan Langgai. Demikian, Juno.
Ya, Rio, untuk saat ini apa saja yang telah dilakukan oleh
Pemerintah setempat untuk menanggulangi banjir.
Dan tanah longsor di pesisir selatan.
Pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan itu sudah menetapkan.
Selama tanggap darurat ini pemerintah tim yang tergabung.
Fokus untuk melakukan proses pencarian.
Pembersihan kawasan-kawasan terdampak.
Membuka akses-akses yang masih tertutup oleh.
Serta tim juga fokus untuk menyiapkan langkah strategis.
Mengantisipasi jika terjadi kemungkinan.
Terjadinya kejadian luar biasa pasca bencana.
Dalam proses distribusi ini memang.
Karena ada beberapa titik wilayah yang belum bisa diakses.
Titik terakhir dari bisa diakses oleh kendaraan roda 4.
Lalu dilanjutkan dengan motor motor terabas untuk.
Bahwa visual tadi banyak jalanan yang terputus.
Lalu daerah mana saja yang terputus aksesnya?
Dan bagaimana upaya alat berat dikerahkan?
Untuk menuju lokasi bencana tanah longsor?
Memang jalur jalan ini merupakan jalur lintas barat Sumatera.
Yang menghubungkan antara Provinsi Sumatera Barat.
Ini sudah bisa dibuka dengan akses jalan yang masih terbatas.
Hanya bisa dilewati oleh kendaraan pribadi.
Sementara untuk akses dari Padang menuju Pesisir Selatan,
Dari pusat pemerintahan Provinsi Sumatera Barat.
Dan bantuan pun sudah bisa masuk ke.
Kita harapkan upaya penanggulangan terhadap
Bencana tanah longsor dan pencarian terhadap